Setelah diberi lampu hijau oleh Komisi B DPRD DKI terkait tarif baru untuk moda terintegrasi.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta menargetkan integrasi tarif tiga moda transportasi massal akan berlaku akhir Juni tahun ini.
Tarif integrasi dikenakan Rp10.000 untuk transportasi LRT, MRT, dan Transjakarta.
Dengan begitu setiap stasiun MRT atau LRT terkoneksi otomatis dengan layanan Transjakarta.
Warga hanya dikenakan pembayaran Rp10.000 untuk berpindah moda transportasi.
Karena sekarang dengan ini disetujui tentu akan ada dua pola pembayaran.
Pertama, yang biasa menggunakan kartu bisa dengan kartu, yang kedua dengan smartphone semuanya bisa aplikasi Jaklingko, kemudian di sini akan muncul QR code.
Tak hanya itu, dari rekomendasi Komisi B DPRD DKI pada Selasa kemarin,
Nantinya akan ada tiket gratis.
Untuk 15 kelompok masyarakat.
Beberapa di antaranya yakni PNS DKI, pekerja kontrak DKI, penghuni rumah susun, penyandang disabilitas, dan warga lansia.
Kita juga memperluas ruang manfaat untuk 15 golongan yang selama ini baru bisa diterapkan di Transjakarta.
Nah, dengan integrasi tarif ini, ke-15 golongan itu bisa menikmati pula secara gratis di LRT maupun MRT.
Jika rekomendasi ini disetujui pemimpin DPRD DKI, Dinas Perhubungan DKI akan melakukan sosialisasi tarif baru selama 2 minggu dengan masa evaluasi selama 6 bulan.
Tim Liputan CNN Indonesia.